Ya, tidak hanya kereta jarak jauh saja, menjelang penerapan new normal, PT Kereta Commuter Line Indonesia juga tengah merancang regulasi baru bersama seluruh stakeholder.
PT KCI mengimbau pengguna KRL untuk tidak berbicara secara langsung maupun melalui telepon seluler.
Memasuki fase new normal, PT KCI mengimbau kepada seluruh penumpang untuk tidak berbicara satu dengan lainnya.
Tidak menggunakan telepon seluler pada saat di dalam gerbong.
Dan juga ada pembatasan sosial dengan marka-marka yang telah disiapkan ataupun disediakan oleh pihak PT KCI.
Nantinya di fase new normal akan ada pembatasan berupa 60 penumpang di setiap gerbong.
Dan ada petugas dari TNI dan Polri untuk memantau dan mengawasi setiap gerbongnya.
Imbauan pelarangan melakukan panggilan telepon seluler dan berbicara langsung antar penumpang disambut baik oleh sebagian pengguna.
KRL.
Namun ada juga yang menolak imbauan tersebut karena dianggap berat dalam kondisi normal maupun darurat.
Sampai tempat tujuan. PT KCI telah menambah fasilitas di semua stasiun KRL di Jabodetabek.
Seperti wastafel dan hand sanitizer di sejumlah titik.
Petugas frontliner dan keamanan pun dilengkapi pelindung wajah.
Sementara penumpang diajak untuk melakukan transaksi secara non-tunai demi menghambat penyebaran COVID-19.
Wahyu Diritonga, Nugra Edrianto, Jakarta.